Kisah sedih disampaikan Suwarti, 61 tahun, saat di rumahnya di Desa Blimbing,
Kecamatan Sambirejo, Kabupaten Sragen, Jawa Tengah.
Guru agama SDN 2 Jetis Sambirejo tersebut mengaku tidak mendapatkan surat keputusan pensiun.
Sebagai pegawai negeri sipil saat memasuki masa pensiun di tahun 2021 lalu.
Saat dirinya berjuang mengurus surat pensiun itu,
Justru diminta mengembalikan gaji dan sertifikasi dengan total 160 juta rupiah.
Diketahui Suwarti tahun 2014 dirinya diangkat menjadi CPNS.
Dan diangkat menjadi PNS pada 2016 dengan penempatan di SDN 2 Jetis Sambirejo,
Sampai pensiun di umur 60 tahun pada 2021 lalu.
Persoalan muncul saat dirinya tidak diakui sebagai guru.
Namun hanya sebagai tenaga pendidik dengan batas.
Usia pensiun 58 tahun.
Suwarti berharap SK pensiun dirinya keluar.
Serta tidak diwajibkan mengembalikan gaji yang telah diterimanya.
Padahal saya kerja sampai 60 tahun.
Jadi kan yang 2 tahun itu yang suruh mengembalikan.
Belum ke dinas, saya terus matur kepada Bapak anggota DPR.
Untuk ya itu terjadinya seperti itu.
Menanggapi hal tersebut, Bupati Sragen Kusdinar Untung Yuni Sukowati.
Sudah mengirim surat ke Badan Kepegawaian Negara.
Dalam isi surat itu salah satunya meminta petunjuk dari BKN mengenai masalah tersebut.
Kami bersurat kepada BKN untuk memohon petunjuk terkait dengan kasusnya.
Suwarti, karena kita pun sebenarnya sudah mengusulkan pensiun berkali-kali.
Dan jawabannya juga sama.
Nah, karena ini sudah menjadi kasus yang rame, tentu barangkali mungkin akan ada mediasi.
Sementara Suwarti sendiri mulai mengabdi sebagai guru agama selama 35 tahun 4 bulan.
yaitu mulai dari wiata bakti pada seribu sembilan ratus delapan puluh
Selain itu, dirinya juga sempat pindah dan mengajar di beberapa sekolah.
Sampai akhirnya diangkat menjadi PNS. Budi Harjo Kusumo,